Ataupun berlari di lintasan sebelum memulai sesi latihan pada Jumat pagi.
Pemirsa, kami ajak Anda untuk memantau langsung bagaimana persiapan dari tim pemenangan Anies Baswedan.
Namun pertanyaannya lanjutan adalah beberapa hari terakhir, beberapa minggu terakhir ini kita dilanda cuaca yang cukup ekstrim.
Tapi waktu akhirnya ditarik ke pelatnas.